Pasangan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Barat terpilih, Ridwan Kamil UU Ruzhanul Ulum.
Rabu siang diperkenalkan kepada anggota DPRD Provinsi Jawa Barat.
Dalam rapat paripurna istimewa yang dihadiri 56 anggota Dewan.
Perkenalan terfokus pada pembahasan program visi misi gubernur terpilih untuk 5 tahun ke depan.
Pasangan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Barat terpilih Ridwan Kamil UU Ruzhanul Ulum.
Rabu siang menghadiri rapat paripurna istimewa Dewan Perwakilan Rakyat Daerah DPRD Jawa Barat.
Di Gedung DPRD Jabar, Jalan Diponegoro, Bandung.
Menurut Ketua DPRD Jabar Ine Purwadewi Sundari, rapat paripurna istimewa tersebut
Agendanya pengumuman hasil penetapan KPU perihal Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Barat terpilih.
Selain perkenalan, pertemuan tersebut juga memfokuskan pada pembahasan program visi misi gubernur terpilih.
Untuk 5 tahun ke depan.
Sementara itu, Gubernur terpilih Ridwan Kamil mengatakan jika rapat paripurna istimewa tersebut
Dijadikan sebagai ajang dirinya mengenal tempat kerja baru.
Ya, buat saya mah latihan di gedung baru ya, saya bilang ke istri saya ini kerja baru siap-siap. Jadi ini penyesuaian, kemudian setelah ini surat dikirim, nanti saya menunggu panggilan pelantikan yang masih sementara masih per 17 September dan surat saya Mendagri. Setelah itu baru ngebut bekerja, ada program 100 hari, ada.
Ridwan Kamil menambahkan bahwa terkait pelantikan dirinya menunggu surat panggilan dari Kementerian Dalam Negeri.
Namun untuk sementara masih diagendakan pada tanggal 17 September 2018 mendatang.
Ruli Rohimat, Bandung.